Yang kita inginkan adalah mereka melakukan suatu perbaikan.
Yang kita lakukan adalah teguran, tapi teguran keras. Ya. Bahwa nanti kalau tidak dilakukan, bukan tidak mungkin ada sanksinya. Harapan kita tidak ada sanksi.
Mereka melakukan suatu perbaikan berkaitan dengan terutama angkutan haji.
Satu, dengan jumlah yang memadai sesuai dengan kebutuhan.
Kalau sesuai kebutuhan itu berarti bahwa pesawatnya itu juga nggak boleh terlambat.
Dan yang lebih mendasar lagi adalah secara teknis.
Bahwa kita harus memiliki kewenangan dan keleluasaan untuk melakukan assessment.
Terhadap pesawat pesawat yang dihilangkan.
Nah, ini kami sudah kirimkan surat kemarin, besok kami akan adakan rapat.
Sehingga kita akan tahu berapa pesawat yang akan ditambahkan.
Atau pesawat mana saja yang tidak dilakukan.
Dan bagaimana kita diberikan kesempatan untuk melakukan.
Assessment terhadap calon haji. Apa dengan hal itu membuka peluang maskapai lain untuk melayani haji?
Karena ini sudah ditetapkan sebagai satu perjanjian antara Indonesia dan Saudi.
Ya tetap Garuda. Ya, harapan kita Garuda bisa melakukan dengan baik.
Dan saya yakin kalau kita melakukan kerjasama itu dengan baik.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.